Para hadirin sekalian, ini pertanyaan dari Boy yang akan dijawab oleh Nathan.
Apabila Nathan benar, maka akan ada babak selanjutnya.
Yang nanti akan kita berikan pertanyaan kembali ya.
Tapi apabila jawaban Nathan salah, maka Boylah pemenangnya.
Kita tunggu saja dan harap tenang ya.
Ya, silakan untuk ketiga dewan juri yang terhormat untuk kembali menilai.
Bapak gimana sih, ada yang salah kok, alhamdulillah.
Alhamdulillah buat Boy, innalillahi buat Doi.
Karena Nathan salah, maka Boy mempunyai kesempatan untuk menjawab.
Bagaimana ketiga dewan juri yang terhormat?
Oke, terima kasih.
Keadaan seri sehingga harus berlanjut ke babak ketiga.
Sebelumnya kita beri mereka break lagi ya.
Oke, kita berikan tepuk tangan sebentar.
Silakan untuk kedua kontestan bisa istirahat di
Dago.
Megan.
Lo gak apa-apa kan? Aduh.
mau diberikan pencarian juga ya
Baterai.
nadang osesnya bener fazla
ya salam biji
Juga tau gak?
Kenapa?
Masa gue dikejar-kejar ya?
Cuman gara-gara dia tuh pengen tahu posisi lo tuh di mana.
Capek tau gak lari-lari.
Terus lo bisa lolos sampai ujung-ujungnya sampai di sini gimana caranya?
Panjang tuh ceritanya.
Jadi pertama-tama gue lagi umpet kan.
Kebetulan juga ada Rio CS.
Nah, langsung deh gue dapet ide.
Gue ambil batu di sekitar gue.
Gue lempar tuh ke si Bagas, bodyguard lo.
Nah, jadi gini kan, posisinya gini nih.
Rio depan gue, sini gue kan.
Nah, otomatis pas batunya kena Bagas.
Pasti dia ngiranya Rio yang lempar batunya kan?
Dia marah, langsung hajar dari GCS.
Tapi Mike, tadi lo bilang itu cara pertama lo biar lo lolos.
Emang ada cara kedua?
Sebenarnya yang dari gue kabur-kaburan sampai bodyguardnya Reva ngehajar Rio CS.
Gue tuh gak sendirian.
Jadi soalnya tuh.

Gue kabur dari mobil.
Bokap lo ya, Re.
Terus dia bantuin gue.
Selama tadi lo lari-lari kabur-kaburan.
Ya, para hadirin sekalian, kita berikan tepuk tangan sekali lagi.
Dan kali ini akan kita panggilkan kembali.
Saudara Boy dan juga Nathan untuk segera naik ke atas podium.

Terima kasih.
Dan sekarang adalah babak.
Babak duel. Dan
Peserta masing-masing akan saling memberikan soal.
Nanti akan kita mulai dulu dari Nathan.
Dan berhenti sampai salah satu ada yang tak bisa mengerjakan soal.
Yang diberikan oleh lawan.
Kita mulai dari Nathan.
Dan ditulis pertanyaannya.
Dan akan diberikan kepada Boy untuk dijawab.
Kita berikan waktu.
Dan jawaban ini akan saya berikan kepada ketiga dewan juri yang terhormat untuk dinilai.
Untuk ketiga dewan juri yang terhormat, sudah ada jawabannya?
Jawaban Boy benar.
Jawaban Boy benar.
Kita berikan tepuk tangan.
Dan selanjutnya, yaitu pertanyaan selanjutnya kita akan berikan kepada Boy untuk memberikan pertanyaannya.
Dan nanti akan dijawab oleh Nathan.
Silakan Saudara Nathan untuk segera menjawabnya.
Baiklah para hadirin sekalian.
Ini pertanyaan dari Boy yang akan dijawab oleh Nathan.
Apabila Nathan benar, maka akan ada babak selanjutnya.
Yang nanti akan kita berikan pertanyaan kembali ya.
Tapi apabila jawaban Nathan salah, maka Boylah pemenangnya.
Kita tunggu saja dan harap tenang ya.
Untuk ketiga dewan juri yang terhormat untuk kembali menilai.
nah mungkin baru saya mengunjunginya
Bagaimana ketiga dewan juri? Sudah ada jawabannya?
Baiklah, kini jawabannya dari ketiga dewan juri yang terhormat sudah ada di saya.
Dan tentunya jawaban ini tidak bisa diganggu gugat ya.
Dan saya ucapkan terima kasih untuk ketiga dewan juri yang sudah menilai dengan kerja keras pastinya ya.
Baik, kita panggil untuk mendekat Saudara Nathan dan juga Saudara Boy, silakan.
Kita berikan tepuk tangan sekali lagi untuk para hadirin.
Dan pemenangnya adalah, silakan.
Dan pemenangnya adalah.
akan kita menang
Reva gue telepon gak diangkat-angkat.
Kenapa gue bisa kecolongan begini?